Pemirsa, kemudian informasi berikutnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana menyebarkan tanaman lidah mertua untuk mengurangi polusi udara di ibu kota.
Ternyata polisi juga takut sama lidah mertua ya.
Nah, kita lihat juga informasinya bagaimana, karena tak hanya melalui skema lelang, Pemprov DKI berencana untuk menggenjot budidaya lidah mertua dan memberikannya secara gratis kepada warga.
Untuk mengurangi polusi udara, pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana menyebarkan tanaman lidah mertua.
Nantinya, tanaman itu akan disebar ke berbagai titik di ibu kota, baik di perkantoran maupun perumahan warga.
Dengan skema budidaya, lidah mertua akan diberikan secara gratis kepada warga Jakarta.
Warga dapat mengajukan permintaan dua bibit tanaman ke seluruh pusat pengembangan benih Dinas.
Ketahanan Pangan, Kelautan, dan Pertanian Provinsi DKI Jakarta.
Menurut peneliti fisiologi tanaman LIPI Nuril Hidayati, lidah mertua memang mengandung zat aktif pregnan glycoside yang berfungsi menyerap zat beracun di udara.
Selain itu, lidah mertua merupakan jenis tanaman fitoremediasi yang membuatnya dapat memproduksi oksigen sepanjang hari.
Meski belum ada penelitian tentang kemampuan lidah mertua mengurai zat beracun udara di luar ruangan,
Nuril menyebut 8 pot penuh tanaman itu efektif untuk menyerap zat beracun udara di dalam ruangan seluas 1.800 meter persegi.
Di Indonesia ada sekitar 100 jenis dan ada beberapa kultivar memang yang memiliki kemampuan istimewa.
Dalam hal ini kemampuan istimewa itu ada beberapa hal.
Di antaranya ya menyerap racun tadi, racun atau polutan-polutan baik di udara maupun di dalam tanah dan air ya.
Sementara itu, juru kampanye iklim dan energi.
Greenpeace Indonesia Bondan Andrianu mengkritik rencana penyebaran tanaman lidah mertua.
Menurut dia, pengendalian polusi udara di Jakarta tidak bisa hanya dengan menyebarkan lidah mertua.
Tetapi juga mengatasi sumber penyebab polusi udara.
Kalau bicara penanganan sumber pencemaran polusi udara, ya kita bisa bilang berarti tidak menyentuh akar masalahnya.
Kenapa? Karena DKI sendiri punya data bahwa sumber pencemar udara 75% adalah transportasi.
Persen adalah pembangkit listrik, 8% industri, 8% pembakaran rumah tangga.
Kalau bicara mau penanganan polusi udara, harusnya berdasarkan sumber-sumber itu. Mau diapain sumber-sumber ini?
Sebelumnya, beberapa kali kualitas udara di Jakarta terdeteksi sebagai yang terburuk di antara 86 kota besar lain di dunia.
Kualitas buruk udara ini diukur melalui alat air visual yang ada di beberapa titik di Jakarta. Tim Liputan, CNN Indonesia.